Karyawan pabrik di Boyolali, Jawa Tengah mengalami kesurupan massal Kamis 19 November.
Para pekerja yang mayoritas perempuan lari berhamburan untuk keluar dari dalam pabrik.
Sementara karyawan laki-laki membopong karyawati yang mengalami kesurupan.
Peristiwa di pabrik yang berlokasi di Desa Butuh, Kecamatan Mojosongo itu.
Berawal saat salah satu karyawati pabrik tas kulit tersebut mengalami kesurupan.
Sesaat kemudian, sejumlah karyawati lain mulai histeris.
Dalam waktu singkat, histeria karyawati ini menyebar hingga sekitar 20 orang yang mengalami kesurupan secara bersamaan.
Pihak kepolisian datang ke lokasi dan menjelaskan kejadian ini telah ditangani dengan mendatangkan dua orang pemuka agama.
Manajemen pabrik memutuskan untuk memulangkan semua pekerja perempuan.
Sedangkan pekerja laki-laki tetap melanjutkan.
Video ini direkam warga ketika Sampurno, seorang pemancing warga Desa Klanting, Kecamatan Sukodono, Lumajang,
Terseret gelombang tinggi dan hilang di pantai Desa Wotgalih, Kecamatan Yosowilangun, Lumajang, Jawa Timur.
Kejadian ini bermula saat Sampurno dan dua rekannya pergi memancing di Pantai Wotgali.
Sesampainya di lokasi,
Sampurno memilih tempat terpisah dengan dua rekannya.
Bahkan ia nekat memancing ke tengah laut tanpa menggunakan perahu.
Karena besarnya gelombang, ia pun terjatuh hingga akhirnya terseret ke tengah lautan.
BPBD Kabupaten Lumajang langsung mendatangi pantai.
Dan melakukan pencarian terhadap Sampurno dengan sistem penyisiran di bibir pantai.